Kalau tadi ada Ijal Ricardo yang bertemu jodoh berkat bantuan teknologi.
Nah, buat Anda yang sudah dapat jodoh, jangan lupa merawat hubungan dengan belahan hati Anda.
Jangan sampai seperti video viral yang satu ini.
Seorang suami dijemput paksa istri dan anaknya karena terlalu asyik joget bersama biduan dangdut.
Terciduk, itulah caption yang menjadi judul unggahan akun Instagram Candaan Super.
Isinya seorang laki-laki sedang asik berjoget bersama penyanyi dangdut kelompok orkes New Angkasa Entertainment.
Tapi bukan joget lelaki dan biduan ini yang menyita perhatian.
Melainkan adegan yang satu ini.
Insiden suami terciduk istri saat joget di atas panggung ini sudah dipirsa lebih dari 130 ribu kali.
Hanya dalam sehari setelah diunggah.